Istri masih seminar, gue jadi pulang sendiri. Assalamualaikum, Dek.
Kakak udah bawa sarapan nih.
Soal lo jadi asistennya Nino.
Padahal bukan kan?
Hadiah yang lainnya itu bukan dari Nino.
kenapa sih rick
itu kan yang lo mau
Bisa bahagia, Sa.
Biar lo bisa ngerasain diperhatiin sama Nino.
itu kenapa sih rick
itu kenapa sih rick
itu kenapa sih rick
Kenapa lo sampai berbuat sejauh ini buat gue?
Sampai lo dateng ke Bandung jauh-jauh.
Padahal lo tau sendiri.
Ucapan terima kasih itu tuh buat Nino.
Bukan buat lo, Rick.
Lo masih ingat nggak?
Waktu zaman SMA.
Lo pernah bantuin anak yang culun.
Yang lagi dibully pas di sekolah.
Kalian pada ngapain sih?
Kampungan tau gak?
Kalian pikir ini lucu?
Dan asal lo tau.
Gue tuh gak mau punya cowok.
Terus hubungannya apa?
Anak culun yang pernah lo bantuin itu.
Anak culun yang pernah lo semangatin itu.
Lo harus kuat biar gak dibully lagi.
Di mata gue, Sa. Lo itu pahlawan gue.
Yang udah ngerubah gue jadi Ricky.
Yang sekarang. Jadi.
Anak itu. Iya, Sa. Dan di hari itu.
Juga. Lo udah bikin.
nggak mau ngerti
Cinta sama lo. Ku tak mengerti.
nggak mau ngerti
yang udah ngerubah gue jadi ricky yang sekarang
nggak mau ngerti
jadi anak itu

lo udah bikin gue jatuh cinta sama lo
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
nggak mau ngerti
Lo.
Sebagai sahabat lo.
Gue cuma pengen lihat lo bahagia.
Walaupun tanpa gue, Sa.
Sekarang gue bisa gendong Keisha?
Kamu seneng nggak?
Ada Om di sini.
Iya, Ma, ini Papa sudah sampai rumah.
Papa sama Nino udah makan kok.
Tadi mesen dari aplikasi.
Mama nggak usah khawatir ya.
Mama seneng dengarnya.
Nino baik baik aja kan, Pak?
Terus matanya udah gak sakit kan?
Mama gak usah mikirin papa sama Nino.
Lebih baik Mama bantuin Bu Sarah untuk ngurus Keisha ya.
Ya gimana mau ngurusin Keisha, Pa?
Elsa itu sama sekali nggak kasih izin mama untuk pegang Keisha.
Padahal mama lihat Elsa tuh capek.
Ya cuma dia bilang dia mau urus sendiri.
Ya, Mama sebenarnya sih kasihan sama Elsa, Pa.
Tapi dia kekeh.
Kenapa? Kenapa baru sekarang gue menyadari ada orang yang cintanya begitu besar dan tulus buat gue. Cinta yang seharusnya bisa.
Jadi milik gue tanpa.
Tapi sekarang semuanya udah terlambat.
Gue akan kembali ke lapas.
Dan berpisah juga dengan Ricky.
Bahkan sebelum gue.
Sempat memulai kisah bersama dia.
Mungkin ini terakhir kalinya.
Gue bisa mendekap Keisha.
Rasanya gue gak rela berpisah sama Keisha.
Kalau Keisha memang anak Nino.
Bukan anak.
bukan anak riki
bukan anak gue
Kenapa gue ngerasa
Pak, sebentar ya.
sampai jumpa lagi
Ya, oke.
Makasih ya, Pak. Ya ampun.
Sekarang lo masuk ke dalam ya.
Kasian Keisha di luar kedinginan.
Jadi anak yang baik ya.
Dengerin.
dengarin kata mama
2 hari lagi.
Lo balik ke lapas ya, Sa.
Gue boleh kan?
Sesekali ngejenguk lo.
Ya boleh, Rick.
Sekali lagi makasih banyak ya.
Hamba mohon, arahkanlah pada kebenaran ya Allah.
Hamba tidak mau nanti gegabah mengambil keputusan untuk mengakhiri rumah tangga hamba.
amba tidak mau
Allah.
Hamba tidak mau.
Kalau hamba harus gagal untuk mengambil keputusan lagi.
Hamba mohon bantulah ya Allah.
Ricky. No, ini Ricky datang ke Bandung nemuin Elsa. Sebenarnya hubungan Elsa sama Ricky gimana sih, No?
Mereka ada hubungan apa? Kamu benar-benar Elsa. Padahal di sana kamu udah janji. Janji untuk
Gak temuin Ricky lagi. Tapi ini apa? Kamu sama sekali udah gak bisa dipercaya. Selalu aja kamu bohong. Kamu udah benar-benar.
Aku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia, walau pasti ku terbakar cemburu, tapi janganlah kau ke mana-mana.
Aku merindu, ku yakin kau tahu.
aku merindu kuyakin kau tahu
Tanpa batas waktu. Aku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta berupaya.
Oh, aku merindu, ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu. Aku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta berupaya.

Kamar ini sepi tanpa kamu.
Selamat tidur, Nid.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Aku belum sanggup untuk pulang.
Karena hatiku melawan logikaku.
Karena ketidakikhlasanku menghalangi cinta kita.
Tapi cinta itu masih di sini kok, Mas.
Tidak pergi dan tidak juga mati.
Udah Ricky udah pulang, Ma.
Papa nggak tahu kan?
Papa masih di kamar.
kok mata kamu sengembang

Pak.
Katanya mau nemenin nyelidikin.
Kamu pasti capek kerja ya.
Udah mandi, udah wangi.
Sekarang bobo ya.
Kalau kamu dikasih tahu sama suami kamu.
Kalau kamu gak berubah.
Mama tuh gak bisa belain kamu depan Nino.
Jadi kalau sikap Nino berubah ke kamu,
Dan sikap Nino gak baik ke kamu.
Itu karena salah kamu juga.
Maksud mama apaan sih?
Apa jangan-jangan mama ngeliat gue ketemu sama Ricky kemarin?
Kok tegang gitu?
Hmm?
Ada masalah apa?
Apa?
ada kec lieutenant

Itu foto dikirim mama kemarin malam.
Bisa-bisanya dia nggak menghargai aku.
Kok bisa ya?
Dia melanggar semua perjanjian dia, Pak.
Peringatan aku untuk gak ketemu lagi dengan Ricky.
Benar-benar sama sekali nggak menghormati aku, Pa.
Dan papa lihat sendiri.
Untuk ketemu dengan Ricky, Pak.
Coba kamu tanya baik-baik dulu.
Mau ketemu Elsa lagi.
Kan sudah terbukti.
Kalau Keisha itu putri kamu.
Udahlah, Pa.
Aku udah benar-benar capek dengan Elsa.
Elsa udah sama sekali nggak bisa diomongin, Pak.
Dan keputusan aku sekarang udah bulat.
Aku akan menceraikan Elsa.
Dan aku mohon.
Papa tolong hargai keputusan aku.
Barangnya udah siap.
Berangkat ya. Pakai.
Yuk.
Taruh bawah. Nah, udah. Tuh.
tuh udah disiapin
Selamat pagi, Mbak Andin.
Selamat pagi, Pap.
Selamat pagi, Reina.
Pagi, Tante Jessica.
Pagi ini aku mau nganterin Mbak Andin sama Reina.
Boleh kan, Mbak?
Nah, Jessy antar aku sekolah.
Senang nggak Tante mau temenin?
Ya mendingan di rumah aja temenin papa.
Aku cuma nganterin sampai depan kampusnya Mbak Andin aja kok.
Terus cuma sampai Rena cuma sampai depan sekolahnya aja.
Gak lama kok.
Habis itu aku langsung balik kok ya.
Boleh ya, aku bosen banget di rumah, Pa.
Sarapan dulu.
Berarti boleh ya?
Makasih, Pak.
Ini bisa jadi kesempatan aku.
Aku bisa fotoin Jessy nanti di dalam mobil.
Hai, saatnya nyapu-nyapu.
Biar halaman bersih ya.
Biar kamu enak ya.
terima kasih pak
Ini buat.
Sampah.
Taruh sini.
Nyabu, nyabu, nyabu.
La la.

Snowy balik lagi ke situ, Snowy. Nah,
Ke situ, ke situ. Kan Kiki.
Sini. H, A, R, U, I, U, S.
Ih, sebelah situ Snowy. Ini tadi siapa sih?
Kok bisa talinya naliinnya nggak kenceng kayak gini nih?
Snowy, nah balik lagi ke situ ya.
Yes, kita kan berteman.
Nah, balik lagi ke situ.
Balik lagi ke situ.
Boleh lagi ke situ ya.
Ini gimana nanti kalau lepas kan Kiki yang dimarahin.
Snowy balik lagi.
Apalagi situ.
Ya.
Pak Bos mau berangkat kantor ya, Pak?
Saya kesepian deh, Pak.
Saya pasti selalu doain yang terbaik, Pak.
Kok bisa?
kok japoninya rena ngamuk mas
Terus dia kecimpringan sendiri gitu muter-muter.
Mas Kiki takut diseruduk.
Lu apain sih, Ki?
Sampai ngamuk begitu Snowy-nya?
Ya Kiki gak tau lah, Mbak.
Terus dia ngamuk-ngamuk sendiri.
Jangan jalan.
Ih, gak tau.
Siapa lagi yang ngiketnya nggak bener ya?
Aduh, gimana cara nenanginnya coba?
Ini gue ajakin makan keras banget kayak lu.
Gak mau dia.
Lagi sakit kali ya?
Kenapa sih ini?
Gak usah dikejar, biarin aja.
Yah, kabur Al.
Calm down, please. Good boy, good boy.
Good, good, good. Nice boy. Nice boy, nice.
Boys. Nice boy. Good.
Good, good. Come on, come on.
Easy, take it easy.
Take it easy ya. Take it easy.
Good. Good boy. Good.
Kayak lu keras.
kita usah chamber
Apa-apa doang. Ya.
Aldebaran Alfari, aduh.
Jangan, jangan, kasihan dia.
Udahnya kalau mau dijewer jangan papa.
Nggak kuda kan dari tadi?
Jangan, jangan, jangan, kasihan dia.
Ini kuda namanya siapa lagi?
Coba aku tanya Andin deh.
Kenapa ya kok Mas Al telepon pagi-pagi?
Ini kudanya lepas, saya mau tenangin.
Seperti yang tadi telepon Al.
Berarti Andin masih kontak terus dengan Aldebaran.
Snowy tenang ya.
Tenang Snowy ya.
Anak pintar yuk.
Mas Al udah berhasil belum ya?
Gimana kalau misalkan Mas Al sampai ditendang sama Snowy?
Uya udah tenang.
Makasih ya, Andin.
Udah kasih tahu namanya.
Kenapa Andin senyum-senyum ya?
Apa dia dan Alda baikan lagi?
Mas, ya ampun. Kamu tiduran ya dari tadi malam? Iya, semalam.
Kamu gak respon ternyata.
Saya lihat kamu udah nyenyak aja.
Mas, kenapa aku gak dibangunin?
Ya saya nggak tega lah.
Ada tukang roti lewat.
Terus saya beliin roti buat kamu.
Kamu sarapan ya.
Kamu gak makan?
Gara-gara Henry gue harus ke kantor polisi lagi.
Jadi ribet ya gue ya.
Itu orangnya kayak mau pergi deh.
Kayaknya dia mau ke kantor polisi deh.
Tapi hati-hati jangan sampai ketahuan ya, Mas.
Kita berangkat ya.
Aku pergi sekolah dulu ya.
Sekolah yang pintar ya.
Kalau gitu aku sama Mbak Andin sama Rena berangkat dulu ya, Pak.
Kamu yakin, sayang?
gak mau di rumah aja
Ntar kalau misalnya Andin ngajar, kamu ngapain?
Kan tadi aku udah bilang.
Aku nganterinnya sampai depan aja kok.
Terus aku langsung pulang.
Aku bosen banget di rumah, Pak. Pengen lihat kampusnya Mbak Andin.
Ya udah, oke.
Ya udah kalau gitu sekarang kita berangkat yuk. Ambil tasnya sayang.
Salim, salim Ovan, sini sini dulu.
Susah ya pakai tasnya.
Kali ini aku benar-benar bisa dapetin fotonya Jesse.
Ya, dipikir-pikir belum pernah kan nganter Rena sekolah.
Sekalian mulai kampus kamu.
Asik.
Aku diantar sekolah.

Seneng nggak Ovan nganterin Rena sekolah?
Yaudah yuk, Pak.

Duh, gagal lagi deh kesempatan aku buat fotoin Jessy.

Nasib, nasib.
Istri masih seminar.
Gue jadi pulang sendiri.
Kakak ada.
Sarapan nih.
Kita sarapan yuk.
Jawab.
Tidur kali ya?
Kakak masuk ya.
Kok nggak ada di kamar?
Di bawah juga nggak ada.

Jangan-jangan sama Randy lagi.
Harus gua cek.
harus gua cek
harus gua cek
Mas, kayak kamu bener deh, dia mau ke kantor polisi, Mas.
oh enggak mas

Ini kalau aku angkat dia pasti marah-marah terus aku disuruh pulang.
Yaudah nanti aja deh habis dari kantor polisi baru aku telepon.
Gak apa-apa, gak usah aku angkat.
Buatin sarapan ya.
Ya ampun, manis sekali anak mama ini.
Aduh, thank you.
Kok di kamar terus?
Mama seperti biasa lah.
Seperti biasa mama banyak pikiran, kurang tidur.
Yang mama baca.
I'm fine. Mama gak sakit kok, gak demam.
Mukanya pucat, Ma.
Aku temenin ya.
Gak perlu, mama gak sakit.
Banyak pikiran aja sih.
Tapi harus makannya, dihabisin makannya ya.
Pasti, mama akan makan kok.
Jangan khawatir ya.
Mau makan-makan, I'll be okay.
Cuman sekarang mama minta waktu buat di kamar.
Hari ini mau coba temuin Andin di kampus.
Aku mau coba tanya sama Andin mengenai Jesse.
Mau meyakinkan aja, Ma.
Apakah Jesse anaknya Om Irfan itu beneran Jessica sekretarisnya Papa dulu?
Kalau memang benar kan berarti ini semuanya berhubungan.
Tapi kamu, you must be very careful ya. Harus hati-hati ngomong ke Andin.
Jangan sampai nanti malah memperkeruh suasana kamu sama dia.
Oh, mama kangen sama Andin. Sampaikan salam ya.
Nanti kalau ketemu aku sampaikan.
Habisin makannya ya.
Pasti. Kamu udah makan?
Kalau ada apa-apa telepon.

hati hati di jalan